Pengadilan Negeri Jakarta Utara menggelar sidang ke-6 kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok di gedung Kementan hari ini.
Sidang digelar Selasa pukul 9 pagi. Agenda sidang adalah mendengarkan keterangan penyidik untuk mengklarifikasi kesalahan penulisan berita acara pemeriksaan milik saksi pelapor Wilyudin Abdul Rashid Dhani yang dihadirkan pada sidang Selasa pekan lalu.
Dalam berita acara itu tertera Wil Yudin melaporkan dugaan penodaan agama pada 7 September 2016 atau 3 pekan sebelum Ahok berpidato yang menyinggung surat Al-Maidah ayat 51 di Pulau Pramuka, Kepulauan Seribu.
Tim kuasa Ahok pun mempertanyakan kredibilitas saksi pelapor. Ahok telah menjalani 5 sidang dalam kurun waktu 1 bulan terakhir.
Laporan dari tim.
Gubernur DKI Jakarta nonaktif.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok tiba di gedung Kementerian Pertanian, Jakarta Selatan sekitar pukul 8.30 pagi.
Ahok yang datang sendiri tidak berkomentar apa pun.
Ahok bergegas masuk ke ruang tunggu persidangan tanpa melalui pemeriksaan metal detektor.
Persidangan hari ini dijadwalkan menghadirkan 6 saksi.
Sidang akan dipimpin Ketua Majelis Hakim Dwiarso Budi Santiarto.
Dua orang saksi merupakan polisi yang mengetik BAP para saksi.
Majelis hakim juga memerintahkan polisi tersebut.
Membawa buku register.
Sementara itu kuasa hukum Ahok Sira Prayuna sebelum persidangan digelar.
Menyatakan keberatannya atas saksi yang akan dihadirkan jaksa penuntut umum hari ini.
Pihaknya menemukan indikasi saksi yang akan dihadirkan dalam persidangan memiliki afiliasi terhadap partai politik tertentu.
Pertama, bahwa memang di dalam KUHAP itu sendiri.
Diatur dalam pasal 185 bahwa seorang saksi itu memang harus memiliki kualitas sebagai saksi yang memang memberikan syarat-syarat khusus.
Gitulah. Dia harus tidak punya motivasi untuk apa namanya atau niat untuk semata-mata untuk memenjarakan orang.
Dia harus netral, dia harus memilih objektif.
Sehingga di dalam posisinya nanti keterangannya itu kita.
Lihat motivasi dari saksi itu sendiri.
Ya, saya kira tentu nanti akan kita lihat perkembangannya di persidangan.
Kan tidak mungkin saya sebelum menggali memberikan satu keterangan terkait dengan profiling ini.
Tetapi kami telah menemukan cukup kuat ada indikasi afiliasi saksi tertentu kepada.
Apa namanya, terhadap calon tertentu atau partai tertentu.
Kami hari ini, ya nanti dilihat aja.
Koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan di luar gedung Kementerian Pertanian.
Selamat siang, Yuda.
Seperti sidang-sidang sebelumnya, apakah hari ini juga terlihat massa berkumpul?
Punca, seperti persidangan sebelumnya, masa pro maupun masa kontra selalu membanjiri.
Kawasan Kementerian Pertanian di daerah Ragunan.
Saya berada tepat di sekitar kawasan Ragunan, kurang lebih sekitar 150 meter dari Taman Marga Satwa Ragunan.
Dan tempat di belakang saya ini memang adalah aksi massa dari massa FPI yang sudah datang sekitar dari pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Ada ratusan warga maupun massa yang sudah berkumpul di sini.
Dan mereka memang sejak dari tadi pagi melakukan orasi, melakukan beberapa statement-statement terkait bahwasanya penolakan terhadap.
Apa yang telah Ahok sampaikan.
Di Kepulauan Seribu pada bulan November tahun 2017 lalu, 2016 maksud saya.
Dan terlihat kondusif, tidak ada tindakan-tindakan yang anarkis.
Baik berikut ketika saya tadi berada di depan kantor Kementerian Pertanian di kawasan daerah sekitar Ragunan yang tepat di sana.
Mereka adalah masa pro Ahok.
Dan di sana pun mereka banyak melakukan aksi orasi.
Kemudian juga menggelar tari tarian poco-poco dan juga hiburan.
Memang masa pada hari ini, konsentrasi massa pasti mengakibatkan.
Arus lalu lintas bagi warga yang mengarah ke arah Ragunan maupun warga yang dari Ragunan menuju ke arah Warung Buncit ke Cilandak terganggu.
Kami tim liputan sendiri tadi terpaksa harus memutar, Punce, untuk mencapai kawasan ini.
Mengingat memang ada barikade gakan, kemudian kawat berduri yang memang membentang.
Untuk memisahkan antara masa pro dan masa kontra.
Sehingga diharapkan tidak ada aksi anarkis ataupun bentrokan.
Pada hari ini memang diperkirakan.
Persidangan akan berlangsung lama seperti minggu lalu yang bisa berlangsung hingga malam.
Ada empat saksi yang memang dihadirkan.
Dan diharapkan memang pada hari ini tidak ada tindakan-tindakan yang anarkis, yang provokatif.
Yang mampu memicu perselisihan ataupun pertikaian di antara masyarakat.
Masa kedua dukungan maupun juga masyarakat sekitar kawasan Cilandak maupun sekitar Ragunan, Punca.
Sayangnya saya tidak bisa mendengar suara Anda sehingga saya tidak dapat berinteraksi.
Tapi mungkin Anda bisa mendengar sayup-sayup suara orasi yang dilakukan oleh.
Masa FPI di kawasan sekitar Ragunan.
Saya kembalikan ke Punca di studio.
Oke baik, terima kasih Yudi Yudawan atas laporan Anda.